Pemutaran film layar tancap berkeliling desa se-Banyumas Raya.
Festival Film Purbalingga 2000.
Hiburan rakyat dengan sajian film di layar lebar.
Memupuk bibit calon sineas muda dari selatan Jawa Tengah.
Monggo warga masyarakat Desa Semanding dan sekitarnya.
Mangke dalu jam 7.30.
Sebelum 1831, Karesidenan Banyumas Raya meliputi Kabupaten Banyumas,
Purbalingga, Cilacap, Kebumen, dan Banjarnegara.
Namun, kemudian semuanya menjadi daerah terpisah.
Yang masing-masing dikelola sistem pemerintahan.
Ketumanggungan atau setingkat bupati.
Akhirnya Banyumas dibagi, ada Kabupaten Banyumas.
Kabupaten Ajibarang, Kabupaten Purbalingga.
Kabupaten, ya kabupaten, hanya empat kabupaten.
Dayeuh Luhur. Dayeuh Luhur dulu bukan masuk Kabupaten.
Mas, tapi di bawah Kasunan Surakarta langsung.
Tapi ditambahkan, dicaplok juga oleh Belanda.
Sehingga ada 5 Kabupaten Dayeuh Luhur.
Tapi Dayeuh Luhur itu hanya 6 bulanan dibubarkan.
Karena Belanda tidak merasa beruntung ya.
Karena daerah sana daerah miskin.
Daerah yang ya termasuk daerah kabuyutan.
Kabuyutan, daerah Kabuyutan kan daerah yang tidak boleh diambil pajaknya kan.
Sehingga pemasukan dari Dayeuh Luhur.
Sehingga Kabupaten Dayi Luhur dibubarkan.
Hanya mungkin sekitar 6 bulanan gitu.
Nah, kemudian digabung dengan Cilacap.
Dengan Kabupaten Ajibarang.
Nanti dari sini muncul kabupaten.
Nah, ini semuanya pakai Temenggung.
Kanjeng Raden Tumenggung sebagai bupati.
Di 5 kabupaten di Karesidenan Banyumas.
22 Agustus.
1831.
Namun, jika kita tarik sejarahnya lebih jauh,
Salah satu daerah tersebut yakni Purbalingga.
Dulunya hanya dipimpin oleh seorang ngabei.
Sebuah jabatan dalam kebangsawanan Jawa.
Yang berada setingkat di bawah Tumenggung.
Hal tersebut menandakan bahwa Kabupaten Purbalingga.
Dulunya merupakan bagian daerah Banyumas.
Sebelum berdiri menjadi kabupaten sendiri.
Purbalingga itu adalah daerah Ngabehi, bawahnya Adipati Banyumas.
Jadi tidak mungkin Bupati Banyumas dengan Purbalingga itu setaraf.
Iya, itu pasti di bawahnya itu.
Jadi saya sudah memperbaiki sejarah bahwa.
Purbalingga itu mereka Ngabehi Dipayuda III itu adalah.
Nanti sampai keturunannya tahun 1831 itu semuanya Ngabehi.
Tidak ada yang bergelar Tumenggung.
Jadi itu Temenggung itu terlalu dibesar-besarkan ya.
Dulu yang nulis buku sejarah di Purbalingga itu Triatmo.
Jadi Triatmo itu selalu menyebut itu tumenggung-tumenggung semua.
Sampai 1831. Padahal bukan Tumenggung, mereka hanya ngabei saja.
Terutama Ngabehi Pamerten.
Nah, kemudian pada abad ke-18 Ngabehi Pamerdain itu memindahkan ke Purbalingga.
Jadi menjadi Ngabehi Purbalingga.
Purbalingga dikenal sebagai kota perwira.
Karena di daerah inilah Jenderal Sudirman yang menyandang gelar pahlawan nasional.
Dan jenderal besar pertama di republik ini dilahirkan.
Sebagian besar masyarakatnya bermata pencaharian sebagai petani.
Meski begitu, daerah ini juga dikenal sebagai penghasil knalpot kendaraan bermotor.
Industri knalpot di Purbalingga.
Merupakan transformasi dari industri pembuatan kuali dan tembaga.
Masyarakat Purbalingga yang sebelumnya berkecimpung sebagai pembuat kuali.
Perlahan beralih menjadi pembuat kenalpot braling.
Kualitas knalpot produksi Purbalingga dikenal premium.
Tak hanya untuk memenuhi permintaan pembeli lokal.
Kenalpot Purbalingga juga dipesan oleh produsen kendaraan bermotor dari luar negeri.
Kalau Purbalingga itu memang buat seni knalpotnya itu memang luar biasa, Mas.
Maksudnya dari lihat bentuknya aja, terus gambarnya aja juga mudah buat dibuat, Mas.
Ya mungkin dari sananya melihat juga kualitasnya juga dari Purbalingga itu udah sangat baik.
Terus juga kalau untuk ke motornya juga presisi, terus nggak mudah terpasang, Mas.
Maksudnya nggak sulit sampai pembeli luar negeri untuk terpasarnya nggak sulit buat dipakai, Mas.
Knalpot juga sempat menjadi ikon festival film tahunan.
Yang digelar Cinema Lovers Community atau CLC Purbalingga pada 2000.
Pak, sabun karo odole entong.
Ajang yang digelar setiap tahun ini.
Menyaring bakat sineas muda se-Banyumas Raya sejak 2000.
Peserta kategori kompetisi filmnya merupakan pelajar tingkat SMA, SMK se-Banyumas Raya.
Dewek kudu siap mati utawa ditinggal mati.
Bagaimana sampai akhirnya Mbah Darsan ditahan dan apa sebabnya?
bagaimana sampai akhirnya mbak darsan ditahan dan apa sebabnya
Ditahan itu tahun 71 saat pemilu kurang satu bulan persis.
Saya di bidang tugas intel, dibantukan tugas intel di Kodim Semarang.
Terus saya dipanggil suruh menghadap. Terus.
Suruh menghadap itu.
Saya dipanggil terus saya datang.
Datang terus ditanya bahwa saya itu.
Yang pendidikan Klaten boleh katakan semuanya itu menerima pelajaran Marxis komunis.
Lah ya, saya ditahan.
Itu tahun 71, saat pemilu kurang satu bulan persis, saya sedang tugas intel, dibantukan tugas intel di Kodim Semarang.
Ini adalah cuplikan salah satu film peserta kompetisi Festival Film Purbalingga 2000.
Film tersebut dibuat oleh siswa SMK YPLP Perwira Purbalingga, yakni Nisa, Dian, dan Gofur, siswa dan siswi kelas 11 dan 12 jurusan multimedia.
Ini bukan kali pertama Nisa mengikuti Festival Film Purbalingga.
Sebelumnya, Nisa pernah ambil bagian sebagai penata suara dalam kelompok film di sekolahnya.
Film tersebut diikutsertakan dalam festival yang sama.
Kali ini, Nisa bertindak sebagai sutradara film dokumenter yang berjudul Kesaksian Darsan.
Film ini mengisahkan tahanan politik saat isu komunisme bergejolak di Indonesia pada 19.
Gegara diajar komunis Marxisme.
Mbah Darsan dan teman-teman ditahan selama 7 tahun tanpa proses pengadilan dan dikeluarkan dari ABRI tanpa adanya gaji.
Jadi kita ada tiga orang, saya sebagai sutradara yang menyusun skrip dan sebagai wawancara, dan teman saya Dila sebagai kamerawati.
Dan Gofur sebagai editor.

saya juga seorang pemenang film ini
saya juga seorang pemenang film ini
Harapan ke depannya semoga film ini bisa mendapat juara dan bisa mengikuti festival-festival film di Indonesia.
Nisa, Dian, dan Gofur tergabung dalam Kaviana Production.
Di bawah bimbingan seorang guru pembina di tempat mereka bersekolah.
Memiliki kepanjangan karya film anak sederhana.
Selain dibimbing oleh seorang guru.
Peserta kompetisi film juga berkonsultasi dengan Cinema Lovers Community.
Atau CLC Purbalingga sebagai penyelenggara.
Beberapa sekolah di Purbalingga telah memiliki kegiatan ekstrakurikuler perfilman.
Melalui kegiatan ini, anak-anak muda, khususnya pelajar SMA dan SMK di Banyumas Raya,
Diharapkan berani berkarya di bidang film.
Buat kesimpulan dari hasil-hasil riset.
Saya mendampingi sampai mana nih film kalian itu berkembang sampai mana.
Karena waktu yang mepet, jadi kan saya harus terus-terus ayo ayo ayo bikin, ayo bikin.
Kayak gitu loh. Nah, untuk syuting pun saya tidak ikut.
Mereka syuting sendiri.
Mereka syuting sendiri.
Saya hanya memantau pas proses syuting.
Kemudian saya hanya menengok pas malam, ini gimana nih, ada yang kurang atau enggak kayak.
Jadi mereka benar-benar memproduksi film ini itu sendiri.
Editing itu mereka kan dalam pelajaran itu sudah ada ya.
Sudah ada. Nah, saya pun hanya proses mereka edit, saya mendampingi.
Tapi yang mengedit mereka, saya masukkan Gofur.
Film-film mereka akan diputar perdana pada Festival Film Purbalingga.
Yang digelar dengan layar tancap. Ya.
Kategori film yang dilombakan terbagi menjadi dua.
Saya foto nang Pak Kades apa, Pak? Yakni fiksi dan dokumenter.
Nantinya, dari masing-masing kategori akan dipilih pemenang.
Berdasarkan penilaian juri.
Film-film yang diputar menampilkan tema yang dekat dengan masyarakat.
Peserta lomba diharapkan memahami bahwa ide sebuah film dapat lahir.
Dari kondisi sosial yang dekat dengan kehidupan.
Dan kita berpikir bahwa anak SMA ini penting.
Mereka belajar film gitu kan.
Apa dari banyak hal yang belum tahu.
Makanya mereka dengan media film bisa menjadi bahan.
Untuk mereka belajar apa pun di lingkungan mereka.
Tidak perlu berat-berat.
Karena di awal-awal.
Anak-anak SMA itu masih berpikir bahwa film ya.
Seperti yang dibuat orang-orang Jakarta itu kan.
Masih model sinetron dan sebagainya.
Sebenarnya kan tidak usah persoalan yang berat-berat itu kan.
Di sekeliling kita aja banyak persoalan yang harus diangkat lewat film.
Layar tancap Festival Film Purbalingga kali ini.
Akan digelar di 15 lokasi berbeda di seluruh kabupaten Sebanyumas Raya.
Perhelatan digelar selama sebulan penuh sejak 6 Agustus hingga 3 September.

Masyarakat Desa Semanding dan sekitarnya.
Film karya pelajar Banyumas, Purbalingga, Cilacap, Kebumen, dan Banjarnegara.
Ya inilah bakal sinema gerilya seperti ini.
Yang kami maksud sinema gerilya adalah layar tancap.
Gitu, karena ketika
Kemudian kami mendekat ke masyarakat, ke grassroots.
Kita anak-anak muda punya karya.
Yang kami pikir penting untuk bisa jadi tontonan masyarakat.
Dan saat itulah masyarakat mendukung, support banget.
Monggo warga masyarakat Desa Semanding dan sekitarnya.
Mangke dalu jam setengah.

Memutar film pendek karya sineas lokal.
Film pendek ngapak.
Film karya pelajar Banyumas, Purbalingga, Cilacap, Kebumen, dan Banjarnegara.
Selain menampilkan film karya siswa SMA.
Sebanyumas Raya.
Layar tancap Festival Film Purbalingga.
Juga menampilkan film non kompetisi karya sineas dari komunitas mahasiswa.
Bahkan ada karya yang berasal dari luar negeri.
Film akan diputar pada layar berukuran 10 x 8 meter di ruang terbuka.
Dan dapat disaksikan oleh masyarakat setempat tanpa dipungut biaya.
Perjalanan panjang dilewati oleh CLC Purbalingga dalam menggelar Festival Film Purbalingga.
Kegiatan ini sempat dilakukan secara bergerilya karena dilarang pemerintah setempat.
Dari hanya beranggotakan 4 orang.
Kini CLC Purbalingga digawangi 18 anak muda yang berminat di bidang film.
Festival film yang digelar secara berpindah dari desa ke desa ini.
Adalah hajatan tahunan mereka.
film yang diperoleh oleh clc purbalingga
diperoleh oleh clc purbalingga
Saat itu ada.
Ada konsep sinema.
diperoleh oleh clc purbalingga

Inilah bakal sinema gerilya seperti ini.
Yang kami maksud sinema gerilya adalah layar tancap.
Karena ketika nggak diperbolehkan.
Kemudian kami mendekat ke masyarakat, ke grassroots.
Untuk bisa diterima masyarakat.
Istilahnya untuk mencari bala.
Gitu ya, mencari kawan.
Kita anak-anak muda punya karya yang kami pikir.
Penting untuk bisa jadi tontonan masyarakat.
Dan saat itulah masyarakat mendukung, support banget.
Terhadap karya-karya lokal yang memang di situ ada kritik.
Ada hiburan dan sebagainya.
Itu kan. Siang berganti malam.
Film layar tancap pun siap disaksikan.
Bagi warga pedesaan, ini adalah hiburan yang patut disambut dengan antusias.
Pertunjukan dimulai pada pukul 8 dan berlangsung hingga pukul 11 malam.
Festival Film Purbalingga memang berskala daerah.
Namun tak sedikit film jebolan ajang ini yang akhirnya ambil bagian.
Pada Festival Film Indonesia.
Beberapa dari mereka yang pernah mengikuti lomba.
Juga mendedikasikan diri di bidang perfilman.
Jadi selama ini mereka ya termasuk satu kesatuan dalam budaya itu ya. TLC Purbalingga bersama
Dalam kehidupan sehari-hari orang Purbalingga, Banjarnegara, Banyumas itu.
Cilacap itu biasa sekali hubungannya. Gitu.
Nah, barangkali dengan adanya film ini kan menunjukkan bahwa sebenarnya.
Orang Banyumas bisa tampil ya sebagai apa arsip, katakanlah artis-artis desa gitu kan.
Karena memang di sini dulu dasarnya orang Banyumas ya punya seni juga.
Jadi seni ketoprak misalnya, seni pedesaan yang luar biasa sebenarnya.
Jadi memang perlu ditulis ya mengenai sejarah seni Banyumas ya.
Yang hidup di desa-desa itu beraneka ragam dan selama ini eksis.
Film itu bagi saya apa ya? Istri pertama mungkin malah.
Artinya saya sekian puluh belasan tahun itu memang hidup dengan film gitu ya.
Malah kadang keluarga terlupakan gitu.
Selalu berpikir untuk film, bukan sekedar film secara fisik ya.
Tapi film itu seperti dunia lain yang memang menarik untuk dipikirkan dan digeluti lah gitu.
Inilah cerita dari Banyumas Raya.
Cerita tentang perjuangan memupuk minat calon sineas muda dalam menghasilkan karya. Saya kalau ada tembakan-tembakan. Saya
Ditahan itu. Tak peduli tua ataupun muda, pria ataupun wanita.
Semua berkumpul menyaksikan pertunjukan layar tancap di lapangan terbuka.
Membantu memutar roda ekonomi bagi pedagang kecil dari pinggiran desa.
Dan menjadi hiburan sederhana bagi masyarakat.
Kurang padang lho, Dil.
Harapannya dengan film karya anak-anak ini bisa mengangkat nama SMK YPLP Perwira Purbalingga ya.
Kemudian karya film-film anak-anak dari SMK YPLP Perwira itu diterima di masyarakat.
Pesan yang ada di film itu tersampaikan dengan baik untuk masyarakat.
Karena tidak semua masyarakat tahu ya tentang konten film ini.
Dewek kudu siap mati.
Utawa ditinggal mati.
Kon tuku buku paket.
Tengah-tengah kita, di lingkungan kita masih banyak persoalan yang memang masih harus disorot.
Dan film menjadikan media untuk menyoroti itu.
Hal-hal yang sifatnya memang timpang ya di sekitar kita.
Nah, film menjadi medianya untuk bentuk kritik seperti itu sih.